Senyum-senyum gitu.
Aku bingung aja, Mas, sama kamu, Mas. Kamu aneh.
Kamu apa sih yang kamu cemburuin sama Mas Nino?
Mas Nino kan juga udah punya istri, Elsa.
Kamu sinis gitu loh sama dia.
Siapa yang cemburu?
Kamu cemburu kok, Mas, sama Mas Nino.
Semoga selalu baik-baik saja dengan.
Mas, udah mas, pulang yuk.
Siang, Mbak Elsa, saya dari Putri Ayu Kosmetik mau mengingatkan Mbak Elsa agar segera membayar penalti yang telah dikenakan.
Dan pengembalian uang DP.
Kami tunggu pembayaran Mbak Elsa. Terima kasih.
Ini gimana sih?
Kok gue masih harus bayar?
Kan gue udah makan siang sama Pak Ferry. Halo Elsa. Halo Pak Ferry. Ada apa nih? Iya.
Pak. Terus katanya saya tetap harus.
Harus bayar penalti itu dan pengembalian.
Kan memang perjanjiannya seperti
Loh, Pak, Bapak sendiri kan yang nawarin ke saya.
Saya udah ngikutin loh apa mau Bapak untuk makan siang.
Terus ngapain saya untuk bayar lagi?
Ya, tapi sebelum kita mulai makan siang, suami kamu itu datang.
Semuanya jadi berantakan. Makan siang itu batal, Elsa.
Gak jadi? Gak jadi gimana, Pak? Saya datang ke restoran.
Saya ketemu sama Bapak, ngobrol sama Bapak.
Dan saya tetap tunggu pembayaran kamu malam ini ya.
tidak ada yang bisa dihukum
Randy, saya di dalam mungkin sekitar 2 sampai 3 jam.
Mau jenguk teman saya yang sakit. Kamu tunggu ya.
Kalau gitu saya tinggal sebentar nggak apa-apa ya, Bu?
Nanti kalau ibu sudah beres, ibu tinggal telepon saya aja.
Itu kan Randy, asistennya Pak Aldebaran.
Sama siapa dia?
Kayaknya Randy hormat banget sama wanita itu.
Bisa kebetulan ya ketemu di sini.
Lagi nganter siapa, Pak?
Jangan sampai dia berpikir kalau Bu Rosa adalah ibunya Pak Al.
Tadi salah seorang pemegang perusahaan di.
Aldebaran Sejahtera.
Oh iya, saya juga buru-buru kok.
Syukur dia udah pergi.
Kalau enggak, dia bakal ketemu tuh sama Bu Rosa.
Iya, betul saya.
Maaf Bu, Ibu belum mengambil obat dan vitamin yang diresepkan di loket obat.
Yaudah, yaudah. Ini saya balik lagi ke sana ya.
Kenapa senyum-senyum gitu?
Aku bingung aja, Mas, sama kamu, Mas. Kamu aneh.
Kamu apa sih yang kamu cemburuin sama Mas Nino?
Mas Nino kan juga udah punya istri, Elsa.
Kamu sinis gitu loh sama dia.
Siapa yang cemburu?
Masa? Kamu cemburu kok mas sama Mas Nino.
Saya nggak cemburu.
Saya cuma gak suka aja ada pasangan suami istri bikin rusuh sekampung.
Udah gitu bikin rusuh di rumah saya lagi.
Sebentar, saya angkat telepon dulu.
Mas Al lagi teleponan sama siapa ya?
Kok nelfonnya nggak di dalam?
Aja, kenapa harus di luar?
Iya, Mama lagi di Rumah Sakit Sejahtera.
Mama mau jengukin Tante Indira.
Kamu inget kan Tante Indira?
Oh, Tante Indi.
Iya, mah. Kenapa emangnya?
Kasian deh Tante Indi, dia kena kanker tulang.
Makanya mama ke sini mau jenguk dia.
Kamu ke sini aja deh sekalian.
Kan kamu juga udah lama gak ketemu Tante Indira.
Jadi nanti mama pulangnya bisa barengan sama kamu.
Habis dari sini Al ke sana.
Yaudah kalau gitu.
Kamu habis teleponan sama siapa, Mas?
Randy bilang katanya saya masih ada urusan lagi.
Dan itu harus saya sendiri yang handle.
Kamu pulang sendiri gak apa-apa kan?
Aku gak ikut lagi, Mas.
Enggak deh, aku bercanda.
Aku bisa kok mas pulang sendiri mas.
Udah biasa juga kok aku pulang naik taksi.
Katanya bisa.
Pak, tolong antar ke Pondok Pelita Jalan Anambala nomor 5 ya.